Jalan panjang memilih calon wakil gubernur DKI Jakarta tampaknya mulai menemui titik terang.
PKS dan Partai Gerindra sepakat dengan dua nama baru yang diajukan.
Gerindra ajukan Ahmad Riza Patria, sementara PKS mengajukan Nurmansyah Lubis.
Mengapa kedua nama itu yang justru muncul ketika ada sejumlah nama yang sebelumnya beredar?
Apakah kedua nama ini betul-betul sudah final atau justru masih mungkin terjadi lagi perubahan ke depan?
Kita akan coba bahas pada malam hari ini.
Di studio sudah hadir sebelah kiri saya ada Bang M. Taufik, Ketua DPD Partai Gerindra DKI Jakarta.
Selamat malam Bang Taufik. Terima kasih Bang sudah hadir di layar demokrasi malam hari ini.
Dan ada Bang Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Selamat malam Bang Adi Praitno. Terima kasih sudah hadir pada malam hari ini.
Dan di tengah adalah kursi kosong bukan untuk kursi wakil gubernur tapi kursi untuk Bang Ahmad Yani.
Terima kasih sudah hadir di layar demokrasi. Wah, langsung langsung duduk, Bang.
Langsung duduk, silakan.
Bang Ahmad Yani, Sekretaris Fraksi PKS DPRD DKI Jakarta sudah bergabung sama kami di Layar Demokrasi.
Sebelumnya, abang-abang sekalian, kita lihat dulu foto di belakang.
Foto di belakang ini nanti bisa dijelaskan, silakan.
Nah, ini foto ada Bang Ahmad Yani di sana, ada Bang Taufik juga.
Tampaknya sudah cukup kompak tadi melihat bagaimana bertemu dengan Pak Anies Baswedan.
Saya ke Bang Taufik dulu.
Bang, artinya ini sudah sepakat ya.
Bagaimana kemudian cerita dibalik semua proses ini?
Sampai kemudian muncul dua nama, Bang Nurmansyah Lubis dan juga ada Bang Ahmad Riza Patria.
Ini insya Allah yang terakhir, sudah selesai.
Sudah ditangani bersama, sudah diberikan kepada Pak Gubernur.
Dan tadi sore Pak Gubernur sudah menyerahkan pada DPRD.
Saya kira prosesnya agak panjang ya.
Masing-masing kami mengevaluasi dan dengan kebesaran jiwa semua pihak.
Untuk kepentingan masyarakat banyak.
Akhirnya dua nama itulah pilihannya.
Pada Gerindra waktu itu menyodorkan 4 nama.
Kemudian dari empat nama salah satunya saudara Arija.
Nah, akhirnya pilihan pada Arija dan dari PKS Nurman Lubis.
Dan dua-dua ini menurut saya orang yang punya pemahaman yang cukup soal kejakartaan. Gitu.
Artinya memang Bang Riza dipilih karena pemahaman.
Nama-nama yang lain sebelumnya akhirnya tidak kemudian dipilih.
Tapi sampai akhirnya memilih dua nama itu, proses dibalik itu bagaimana?
Apakah cukup lama memilih nama itu atau kemudian akhirnya oke sepakat?
Kita ajukan dua nama yang ini.
Ya, saya kira nggak terlalu lama juga ya, karena untuk kepentingan masyarakat.
Akhirnya kita bersepakat untuk mengajukan antara PKS dan Gerindra. Oke.
Bang Ahmad Yani, yang jelas ini tentu dua nama sudah disetorkan ya.
Tadi Bang Taufik katakan.
Tapi bukan dua-duanya dari PKS.
Ini sudah betul-betul sepakat ya, sepakat lahir batin gitu, Bang Ahmad Yani bagaimana? Iya.
Ya, kalau kita melihat ke belakang, waktu lalu kan memang ini hak PKS ya.
Kemudian setelah kita ajukan dua, ini kan boleh dikatakan stagnan nih ya di DPRD.
Nah, terus kalau memang perjalanan terus seperti ini ya, dari kedua belah pihak masih terus berseteru ya.
Karena bukan apa-apa, pada waktu lalu tuh ya kita sudah berupaya, sudah berjuang, ya kan?
Tapi ada apa namanya di pansus, pansus kita ada debatable segala macam.
Kemudian juga di Rapimgab ya.
Bang Taufik juga waktu lalu nggak nongol gitu ya.
Sampai 3 kali nggak korum.
Nah, sampai berakhirlah periode yang lalu.
Nah, kemudian.
Kita lihat pada publik.
Ya publik bagaimana dong tentang masalah wakil gubernur ini?
Jangan dari partai-partai hanya mementingkan kepentingannya sementara warga Jakarta tidak terperhatikan.
Dengan melihat hal itu ya kita semua bersama dengan PKS bersama Gerindra.
Ya, tadi ini harus ada sebuah solusi.
Jangan sampai waktu nanti berakhir Pak Gubernur nggak memiliki ya. Oke.
Padahal ini sangat urgen ya.
Kita mengutamakan, kami dari PKS mengutamakan kepentingan publik.
oke bahwa akhirnya bukan dua duanya sama pks
Artinya PKS ngalah dong di sini atau bagaimana sih?
Ya, kemarin kan ada persoalan ya.
Ada persoalan dalam artian ada ganjalan-ganjalan di pihak-pihak tertentu nih ya.
Nah, kemudian kalau memang terus seperti ini pasti nggak akan ada solusinya.
Sementara kami melihat publik itu.
Sudah melihat bagaimana.
Tolong dong wakil gubernur harus diwujudkan.
Nah, sehingga kalau ada dari Gerindra.
Gerindra baru mau ya.
Dia mau, ya mungkin awalnya ya kurang legowo nih ya.
Nah, dia baru mau melakukan pemilihan kalau memang calon dari Gerindra juga maju satu.
Nah, dengan berbagai pertimbangan akhirnya ada satu kesepakatan.
Ada kesepakatan ya?
Ya, ada kesepakatan bagaimana.
Agar warga Jakarta bisa terperhatikan.
Pemilihan, kami memandang pemilihan wakil gubernur ini harus berjalan.
Nah, biar berjalan tentunya tadi Gerindra minta tetap maju dari kadernya.
pks juga siap maju dari kadernya
Oke, kita tanya ke Bang Taufik, kenapa Gerindra juga tetap mau ngotot maju kadernya, Bang Taufik?
Enggak kan hasil evaluasi tadi.
Kepentingan untuk kepentingan masyarakat. Saya evaluasi.
Kan dua aja evaluasi.
Apakah calon waktu itu tidak direspon.
Direspon oleh DPRD atau apa gitu.
Sehingga cukup panjang kan, 1 tahun 6 bulan apa 1 tahun.
Itu kan evaluasi itu akhirnya berkesimpulan, oh ini harus didorong yang baru.
Alhamdulillah PKS juga baru, Saudara Norman Sarubis mendorong, kemudian kami juga baru.
Yang baru ini artinya harus ada dari Gerindra gitu, bukan dari PKS saja.
Itu kan hasil evaluasi bersama.
Ternyata kita harus dorong.
Oke, dari fakta politik yang kemudian terjadi prosesnya di.
Karena kan di DPRD itu adalah proses politik yang harus ditempuh untuk melakukan sesuatu.
Karena Gerindra sama PKS itu nggak dominan, nggak cukup.
Jadi harus menggait semua fraksi yang ada di DPRD.
Oke. Kalau nggak ntar stuck terus begitu ya, Bang Taufik dan juga Bang Ahmad Yani.
Saya ke Bang Adi Praitno, bagaimana Anda membaca ini?
Sudah ada dua nama, paling tidak sudah ada kemajuan ini, Bang.
Kita sering banget bahas ini, tapi masih stuck di situ saja.
Ini sudah ada dua nama yang muncul. Anda melihatnya seperti apa?
Yang jelas hilal politik soal posisi wagub tampak terang.
Paling lama sebulan lagi selesai.
Kan begitu kalau melihat prosesnya.
Semoga di bulan Februari nanti sudah ada nama yang akan mendampingi Pak Anies.
Pak Anies ini kelamaan juga jomblo, sehingga begitu banyak persoalan yang begitu terbengkalai.
Yang kedua, secara politik kalau mau jujur diakui, ini kekalahan PKS sebenarnya.

Sejak awal sudah diberikan golden ticket oleh teman teman Gerindra.
Untuk meyakinkan DPRD segera quorum dan voting untuk memilih dua nama itu.
Cuman problemnya memang sepertinya ikhtiar politik yang dilakukan oleh PKS nggak maksimal.
Kalau dulu PKS itu hanya harus meyakinkan DPRD.
Kalau sekarang beda medannya.
Satu harus perang saudara dengan Gerindra.
Yang kedua juga harus meyakinkan DPRD.
Ini yang akan terjadi di bulan yang akan datang.
Kenapa saya sebut perang saudara? Ini dua partai pengusung.
Sama sama punya kandidat.
Tentu ini akan menjadi perang terbuka.
Semoga bukan perang Baratayuda.
Yang akan dimaksimalkan oleh PKS dan Gerindra.
Untuk memenangkan pertarungan.
Tapi ini win-win solution tidak menurut Anda?
Betul, win-win solution sekalipun dipaksakan.
Kalau melihat kecenderungnya PKS memang lahir dan batinnya nggak terlampau happy dengan ini.
Tapi ini adalah pilihan yang sangat sulit dan kompromistis.
Karena kalau tidak ada kompromi semacam ini, deadlock.
Sampai titik darah penghabisan lah.
Wagub DKI tidak akan terjadi.
Ini yang saya kira.
Daripada mengutuk kegelapan.
Memang ke depan harus berpikir bagaimana siapa yang harus jadi wagub.
Gerindra atau PKS.
PKS mengkapitalisasi semua kekuatan politiknya.
Begitu dengan Gerindra untuk memengaruhi suara suara di DPRD.
Apalagi misalnya kalau melihat anatomi dan postur.
Kekuatan di PRD kan banyak orang orang baru.
Kan itu sebenarnya tuh.
Ini relatif sebenarnya perang saudara yang endingnya saya nggak tahu persis siapa yang akan menang.
bang ahmad tihani betul apa yang tadi katakan bang hadi pratno
Bahwa tampaknya PKS agak-agak kurang happy, ikhlas atau enggak sebetulnya?
tapi di jawabannya nanti ya bang ahmad tihani
kita break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Oke, saya lanjutkan diskusinya.
Ketidakhadiran PKS kemarin dalam pengumuman, apakah itu sinyal yang disampaikan oleh Bang Adi Prayitno?
Bahwa PKS memang tampaknya masih tidak happy dengan keputusan meskipun sudah final ini.
Ya, persoalan kemarin PKS tidak hadir.
Karena dari Gerindra itu.
Di saat akan mengumumkan.
Tidak membicarakan bersama kami.
Kemudian waktu lalu kami lihat bahwa undangan sudah menyebar kepada wartawan untuk media ya.
Sementara itu jam 12 siang.
Malamnya baru diinformasikan, tolong PKS bisa hadir.
Nah, kami tidak mau seperti itu.
Karena tadi ada satu kebersamaan.
Ada satu kesepakatan.
Maka calon ini bagaimana nanti kita umumkan secara bersama.
Tentunya waktunya kita bicarakan bersama.
Nah, keinginan.
jadi pks tidak mau merasa gerusut kalau tadi kalau berbicara bersama

Kalau memang kami melihat tadi Gerindra udah terburu ini.
Orang bilang kebelet lah kira-kira gitu ya.
Jadi kami meminta.
Udah menyampaikan kepada Bang Taufik ya.
Bagaimana supaya diundur.
Oh, jadi PKS minta untuk sebetulnya diundur pengumumannya.
Besok gitu.
Untuk apa minta diundur?
Karena kan sudah sepakat.
Bukan, karena belum kita bicarakan tentang masalah waktu itu.
Ya, seperti itu.
Nah, itulah ketidakhadiran kami.
Ya.
Namun ini sudah kami sampaikan.
Walaupun kemarin ungkapan dari apa namanya?
Ini ya, Bang Ahmad Yani, PKS minta pengumuman Cawagup ditunda.
Gerindra tidak respon begitu.
Ini ada di belakang pemberitaannya.
Kita lihat di cnnindonesia.com.
Karena Bang Taufik sudah ditelepon.
Kemudian di WA nggak dijawab.
Terus ya udah.
Kami kebetulan ya, pimpinan PKS DKI juga ada kegiatan-kegiatan yang lain ya.
Sehingga kami tidak menghadiri acara itu.
Nah, kemudian itu yang memang dilalui.
Harapan kami adalah bagaimana ke depan terus bisa dijalin satu kebersamaan.
Karena sudah ada kesepakatan masing-masing calon.
Ya, kita akan bertarung ya.
Dan kita akan memperhatikan kepentingan publik.
Maka bagaimana dengan kesepakatan ini semua berjalan bersama.
Jangan maju sendiri.
Bang Taufik memang agak terburu-buru mengumumkan kah?
Atau memang karena ini sudah terlalu lama ditunda?
Pertama kan semua orang mengatakan segera segera.
Yang kedua, gini ya proses itu.
DPP menyerahkan surat kepada kami.
DPP kami ini menyerahkan surat kepada DPD Gerindra soal surat pencalonan itu.
Nah, kemudian dalam proses penyerahan itu.
Wartawan pasti paham, pasti tahu.
Kumpullah semua wartawan.
Diminta dibuka ya kami buka dong surat itu.
Jadi sederhana aja buat saya sih sebenarnya sederhana.
Karena kenapa kita langsung WA, karena kami berpikir kan udah clear.
sudah tanda tangan
Sudah tanda tangan semua gitu loh.
Sederhana kalau di kami gitu.
Kalau udah tanda tangan berarti udah clear.
Oke, jadi urusan pengumuman ya tinggal diumumkan saja begitu maksud Anda?
Itu kan hal teknis ya, tinggal diumumkan saja.
Oke.
Nggak ada masalah sebenarnya.
Artinya setelah dua nama ini diajukan.
Tinggal bagaimana kemudian mekanisme DPRD berlangsung.
Ini bagaimana?
Tadi pagi kan kami bersama PKS kirim ke Pak Gubernur.
Pak Gubernur komit sore akan mengirimkan suratnya kepada DPRD.
Setelah di DPRD maka ada beberapa tahap yang harus dilalui.
Tahap pertama adalah yang harus dilalui ada Rapimgab untuk mengesahkan jadwal tata.
Tertib.
Tata tertib yang sudah dibentuk oleh pansus pada waktu itu.
Nah, ini untuk sampai ke paripurna pengesahan tata tertib harus dilalui Rapimgab.
Insya Allah ada Rapimgab, kemudian pengesahan tata tertib, kemudian baru dibentuk yang namanya Panlih, Panitia Pemilihan.
Panitia pemilihan tugasnya mempersiapkan pemilihan secara teknis termasuk administratif calon karena ada syarat-syarat calon itu.
Nanti itu dia yang mengkoreksi setelah selesai.
Untuk panli barangkali kerjanya 2-3 hari selesai itu, kemudian baru Bamus untuk menetapkan paripurna.
baik bang yani ada tanggapan dari apa yang tadi disampaikan oleh bang taufik termasuk soal gini
Muncul nama Nurmansyah Lubis ini bagaimana sebetulnya dari versi PKS?
Karena kan yang ada kan sebelumnya kan ada Pak Ahmad Syaikhu, Pak Agung Yulianto, apakah tidak mau fight untuk dua nama ini atau kemudian di switch saja ke nama yang lain?
Kalau kita melihat calon sebelumnya dari PKS itu.
Kemudian ada Agung Yulianto.
Pak Ahmad Saihu kan saat ini beliau sudah terpilih menjadi anggota DPR RI.
Ya, otomatis maka konsentrasi di sana.
Kemudian Pak Agung juga, beliau seorang pengusaha, maka dia juga akan konsentrasi pada usahanya.
Nah, sehingga ya kalau memang tadi Gerindra mengajukan calonnya, PKS mengajukan calonnya, kita harus mempersiapkan calon yang memang betul-betul.

Nah, sehingga jatuh pilihan itu dari kader PKS kepada Nurman Salubis.
Karena kami melihat pada pengalamannya.
Beliau sudah dua periode di DPRD DKI.
Udah mengenal lah tentang mengenai masalah Jakarta, paham terhadap Jakarta.
Kemudian beliau juga pernah memahami tentang masalah keuangan karena pernah di BPKP ya.
Ya, baik di daerah ataupun di Jakarta.
Nah, dengan modal yang dimiliki oleh kader ini, ya diharapkan bagaimana nanti memang dari warga masyarakat, dari Pak Gubernur bisa terbantu dengan hadirnya sosok yang memang kita tampilkan, Pak Nurman.
Tapi kalau soal kemudian fokus di DPR RI, bukankah juga Bang Ahmad Syaikhu juga mengatakan sebetulnya siap saja untuk mundur kalau kemudian memang betul-betul diperjuangkan untuk menjadi calon wakil gubernur DKI Jakarta?
Ya, untuk itu ya.
Kemarin kan memang mengenai masalah kesempatan itu sudah diberikan.
Waktu lalu memang sebelum terpilihnya menjadi anggota DPR RI.
Nah, setelah terpilih, maka beliau difokuskan ke sana.
Oke, oke. Bukan karena Pak Romansyah Lubis ini bisa memperjuangkan atau bisa membongkar begitu, mengetuk pintu hati di DPRD agar kemudian bisa. Ya, karena kan proses politik kan.
Ini kan masalah strategi ya.
Jadi PKS menetapkan calon ini juga punya strategi.
Bahwa memang di sana tadi Pak Nurman Salubis mengenal tentang Jakarta, ya, kemudian dengan pengalaman-pengalaman yang ada.
Ya, kita berharap bagaimana dia mendapatkan dukungan.
Ya, dari anggota dewan yang 106 itu.
Yang kedua kemudian soal kemudian tadi Bang Taufik katakan ini kan sebetulnya sudah ditandatangani, sudah selesai dong.
Maksudnya perihal diumumkan kapan bukan hal yang terlalu apa namanya.
Bukan hal yang terlalu penting untuk dipermasalahkan.
Ya, ini masalah etika ya.
Seringkali memang saya ketemu Pak Sarip.
Pak Sarip mengungkapkan, nah itulah gaya Pak Taufik gitu ya.
Ya seperti itu. Beliau mengungkapkan gitu.
Nah, sehingga ya bagaimana tadi dari Gerindra memang kita anggap terlalu terburu-buru ya.
Nah, harapan kami sesungguhnya ayo duduk bersama.
Ya, nanti kan.
Proses ini bisa berjalan, kita tinggal akan bertarung.
Nah, kalau memang kesepakatan pada tingkat atas.
Nah, bagaimana kita bisa mengamankan?
Oke, nanti kita bahas soal bertarung.
saya ke bang adi prayutno dulu
Bang Adi Prayitno, bagaimana dua nama yang muncul ini menurut Anda? Apakah ini kemudian untuk memecah kebuntuan atau apa sebetulnya dari yang Anda baca?
Kalau itu kan tergantung PKS dan Gerindra soal kebuntuan ya.
Nama nama ini adalah hak prerogatif yang dimiliki oleh dua partai ini.
Jadi siapa pun yang diusung, saya kira semua fraksi yang ada di Kebon Sirih suka nggak suka harus menerima itu.
Karena menu politiknya terbatas.
Harus dari PKS dan harus dari Gerindra.
Jadi DPRD itu hanya menerima dan menvoting kira kira siapa yang akan menang.
Bukan itu sebenarnya perdebatan yang menarik.
Ada satu pertanyaan yang saya kira sampai sekarang belum ada jawabannya.
Apa yang membuat PKS agak setback ke belakang?
Mundur satu langkah ke belakang.
Membagi tiket bersama dengan Gerindra kembali.
Golden ticketnya yang tadi Anda katakan itu.
Dalam politik tentu banyak hal yang bisa diterawang.
Bagi PKS mungkin ini niatnya lillahi ta'ala lah gitu.
Tapi kan tidak sesederhana itu.
Tidak ada orang yang meyakini makan malam itu gratis.
Nggak ada yang gratis.
Hal hal yang seperti ini tentu yang membuat kenapa PKS dan Gerindra berkompromi.
Ada konsesi politik tentu saja yang tidak pernah terpublish.
Ada konsesi politik yang sebenarnya tidak sampai.
Sehingga kemudian menghasilkan dua nama yang sudah di.
Dua nama yang itu saya sebut sebagai tiket yang harus dibagi dua.
Antara PKS dan Gerindra.
Dan tidak ada yang salah dari itu.
Itu apa artinya?
Bahwa posisi wagub sekalipun di DKI Jakarta.
Ini ada proses dialika internal yang cukup kuat.
Di internal pengusungnya Pak Anies, Gerindra dan PKS.
Ini yang saya kira ke depan karena hilal politiknya sudah tampak.
Bagaimana mensegerakan paripurna untuk voting itu aja.
Ketimbang kita meraba raba apakah ini yang layak atau seperti apa pun.
Itu yang saya bilang, stop mengutuk kegelapan.
Ini sudah ada dua orang, pilih.
Pak Anies tinggal 2 tahun kok gitu.
Jangan kelamaan juga.
Kan kira-kira begitu, Bang.
Nanti kita tanya ke Bang Ahmad.
Tapi saya ke Bang Taufik dulu.
Februari ya Bang targetnya ya? Bagaimana?
Ya, insya Allah.
Jadi kan tahap yang paling krusial sebenarnya sudah terlalui.
Yaitu pansus pengesahan tata tertib, perumusan tata tertib.
Ini kan tinggal disahkan tata tertib.
Tahap berikutnya tinggal buat panli.
Habis panli kemudian paripurna.
Tiga tahap ini saya kira bisa lebih cepat kan.
Semua pada akhirnya sekarang merasa memang wagub menjadi penting.
Bang Ahmad Yani, saya hanya menyambung pertanyaan dari Bang Adi Prayitno.
Apa yang membuat golden ticket itu akhirnya seolah-olah ya sudah.
Agak setback begitu. Kenapa? Apa?
Apa kompromi di belakangnya? Ini cukup menarik.
tapi kita bahas nanti bang ahmad yani kita break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Masih bersama saya Reinhard Sirait di Layar Demokrasi.
Saya masih bersama dengan Bang Taufik, Bang Ahmad Yani, dan juga Bang Adi Praitno.
Silahkan Bang Ahmad Yani menjawab tadi keingin tahuan dari Bang Adi Prayitno dan juga mungkin publik DKI Jakarta.
Apa yang membuat akhirnya PKS menyerahkan golden ticket itu?
Agak setback kalau katanya Bang Adi Prayitno tadi. Iya.
Saya kira sebenarnya bukan setback ya.
Tetap ini adalah satu kemajuan ke depan.
Kenapa? Ya, sebab kami melihat ya di dalam kerja kerja kami di PKS itu melihat kemaslahatan yang terbesar.
Nah ini persoalan ya kita lihat di DKI Jakarta, apalagi kemarin ada banjir, Pak Gubernur sendirian ya turun ke lapangan.
Ini cukup memprihatinkan kita juga.
Nah, sementara publik juga kenapa kok sampai dengan saat ini.
Sudah 1 tahun, mungkin sampai 1 tahun 8 bulan tidak juga terpilih wakil gubernur.
Nah, perjuangan kami sudah maksimal pada waktu lalu.
Ini hak PKS kita sudah ajukan.
Lagi-lagi kan kemarin di DPRD ya mengalami stagnan.
Nah, kalau ini terus kami pertahankan.
Maka bagaimana nasib warga DKI Jakarta ya yang meminta wakil gubernur?
Nanti mereka punya pandangan.
Ini dua partai ini hanya memperhatikan tentang masalah egonya. Ya.
Sehingga mengakibatkan kerugian pada warga masyarakat.
Tidak punya wakil gubernur begitu ya?
Tidak punya wakil gubernur.
Padahal ini kan yang harus menjadi perhatian.
Nah, dengan adanya satu kesepakatan antara PKS bersama dengan Gerindra.
Nah, kalau memang ya dua calon itu tetap PKS maju, Gerindra masih nggak legowo ya.
Di situlah barangkali ada satu kesepakatan.
Bagaimana berupaya dengan pertimbangan-pertimbangan.
Tertentu untuk melakukan solusi.
Solusi buat warga masyarakat.
Agar wakil gubernur itu juga bisa terwujud.
Tidak ada konsesi politik yang tadi disinggung oleh karena kan.
Tidak ada makan malam, makan siang yang gratis.
Tidak ada. Ya.
Ini artinya apa?
Bahwa PKS pun ya, kalau memang ini kan semua kita sudah berjuang.
Nah, kalau memang realitasnya seperti itu.
Maka apabila Gerindra maju calonnya dan pemilihan itu bisa dilakukan.
Kami pun akan siap.
Ya, jadi PKS mengajukan kadernya.
Makanya kita lakukan perubahan, artinya orang yang siap untuk tempur gitu ya.
Untuk tempur nanti di DPRD.
Jadi nama Pak Nurmansyah Lubis ini diharapkan bisa.
Ya, inilah Pak Nurman Salubis yang memiliki banyak pengalaman.
Kita berharap bisa memenangkan di dalam pertarungan di DPRD DKI.
Bang Taufik, artinya ini quote unquote pertarungan ya ke depan.
Atau bagaimana nanti kemudian ini pemilihan?
Tata tertibnya mengatakan bahwa harus dilakukan pemilihan.
Ini kan bukan soal tarung, soal pemilihan.
Nah, kalau pemilihan itu kan pasti ada yang kalah dan ada yang menang.
Kalau mau menang ya harus ada upaya untuk melakukan.
Meyakinkan 106 ini bahwa calon si A baik, ini lebih baik, ini lebih paham.
Nah, itu saya kira upaya itu pasti akan dilakukan.
Saya tidak kurang happy menggunakan istilah pertarungan.
Karena memang aturannya mengharuskan untuk dilakukan pemilihan.
Bukan pertarungan, Bang Ahmad Yani.
Ya, kami memandang ya terlepas tadi mau pemilihan.
Yang jelas ini kan bertarung nih dari keduanya.
Salah satu akan menjadi pemenang ya, yang satu akan kalah kan begitu.
Nah, kalau ada pemenang ada yang kalah, ini berarti bertarung.
Nah, kita nanti bagaimana menyerahkan seluruhnya kepada DPRD DKI. Ya.
Nah, DPRD DKI itulah yang memang dari 106 orang memiliki hak suara.
Nah, kita berharap mereka semua bisa objektif, bisa melihat dari calon-calon yang ada.
Ya, harapan kami dengan pengalaman calon kami Pak Nurmansyah Lubis ini.
Ini bisa memberikan pengaruh.
Oke, dengan calon Bang Ahmad Riza Patria seperti apa?
Saya yakin ya, pertama Riza paham banget soal Jakarta.
Karena dia memang lahir dan besar berorganisasi di Jakarta.
Kedua sekarang dia anggota DPRD.
Yang ketiga, semua orang tahulah sepak terjang Ariza Patria.
Yang keempat, Ariza itu lebih top dari Norman Lubis.
Lebih top jadi kata kunci gimana Bang Ahmad Yani kalau lebih top ini?
Ya, ini semua kan kita lihat ya nanti bagaimana prosesnya ya di dalam pemilihan itu.
Semua kan masing-masing anggota dewan punya pandangan, ya punya pandangan.
Apalagi tadi kita bertemu dengan Pak Gubernur, Gubernur menyarankan.
Ayolah dilakukan nanti mungkin musyawarah tidak mungkin ya.
Awalnya musyawarah, tapi musyawarah untuk voting.
Voting, bahkan Pak Gubernur mengungkapkan bisa voting tertutup atau terbuka.
Kan seperti itu.
Kalau memang ini wujud terbuka kan semua akan terang benderang.
Oke, oke. Harapan PKS terbuka atau tertutup?
Ya, ini sekarang kami bisa masih mengkaji ya, mengkaji bagaimana tertutup.
Masih bagian dari strategi atau gimana?
Kita lagi atur strategi.
Bang Taufik atur strateginya gimana? Pengen tahu juga dong kita atur strateginya.
Kalau kita mau tergantung tata tertibnya, terbuka oke, tertutup oke, karena saya yakin dengan calon kita.
Oke, tapi prefernya yang mana? Lebih kira-kira kita maunya yang terbuka atau tertutup?
Saya kira sama aja soal terbuka tertutup, tapi lebih fair menurut saya mestinya terbuka.
Bang Adi Praitno, bagaimana Anda memandang pertarungan atau pemilihan ini ke depan dari dua nama ini?
Bang Taufik terlihat lebih.
Siap untuk melakukan pertarungan ini sebenarnya.
Gayanya sudah total football kayak di Liga Inggris, kick and rush. Pokoknya buru-buru aja.
Kalau PKS ini mirip-mirip Liga Italia, butuh umpan-umpan lambung sambil nunggu ada blunder dari Presiden. Oke.
Baru dimanfaatkan begitu. Gimana?
Nah, yang paling penting sebenarnya soal siapa yang menang, ini melampaui figur-figur yang ada.
Ini yang bermain tentu adalah kekuatan politik secara umum. Bagaimana misalnya Gerindra saat ini yang menjadi bagian dari pemerintah itu juga faktor penting bagaimana melakukan lobby dan negosiasi.
Tapi pada saat yang bersamaan PKS tentu tidak akan tinggal diam.
Karena sekalipun golden ticket ini dibelah dua, karena kemenangan itu ya yang penting proses perjuangannya dulu, kan begitu.
Kalah menang adalah belakangan, ya kalau menang itu bonus dari Allah, kan kira kira begitu.
Dan inilah yang sepertinya sedang diuji soal siapa yang menang itu, bagaimana partai-partai PKS dan Gerindra meyakinkan semua fraksi-fraksi yang ada.
Dan tentu pertarungan ini tidak semudah yang diperhatikan.
Bisa terbaca tidak sih peta
Politik di DPRD DKI Jakarta ini.
Ya cukup bisa dibaca. Ketika ada nama dari Gerindra, respon dari fraksi-fraksi dari DPRD kan sudah mulai bermunculan.
PKB kemudian mengklaim, oh kalau begini ceritanya, ini paripurna bisa cepat. Itu hilal politik tambahan kan begitu.
Kemudian tiba tiba Golkar bilang bahwa semua kandidat yang ada dari PKS dan Gerindra sama sama oke.
Dan ini akan memudahkan proses paripurna. Ini adalah gayung bersambut sebenarnya.
Ada proses lobby dan negosiasi.
Ketika dua nama ini muncul dari dua partai yang berbeda, maka selama itu juga proses paripurna akan cepat.
Ini agak berbeda ketika dua nama yang sebelumnya.
Artinya bahwa memang selama ini golden ticket tidak pernah dimanfaatkan secara maksimal oleh PKS.
Ngopi barengnya mungkin tidak pernah ada, makan gratisnya mungkin tidak pernah ada, sehingga deadlock.
Maka ketika Gerindra memunculkan nama Ariza, semua proses begitu cepat.
Berarti ngopi barengnya Bang Taufik lebih apa? Kopinya lebih terasa atau gimana? Gimana Bang Taufik?
Lebih kental. Tapi yang paling penting adalah ini adalah pertaruhan hidup mati bagi PKS.
Karena suka tidak suka kalau melihat gelagatnya, Bang Taufik jauh lebih siap untuk melakukan ini.
Betul nggak Bang? Lebih siap atau gimana sih? Saya kira PKS juga.
Siap. Gitu. Ya, ini sesuatu yang normal saja ketika dilakukan pemilihan kita harus melakukan apa.
Ini kan sesuatu yang normal. Kalau kita mau memenangkan dalam pemilihan ya tadi.
Bukan cuma Gerindra dan PKS di DPRD itu.
Ada 7 fraksi lain lagi yang harus dikomunikasikan. Masing-masing calon mengkomunikasikan gitu ya kepada fraksi-fraksi itu.
Saya kira ini tugasnya fraksi masing-masing.
Oke, seberapa siap kalau dari PKS, Bang Ahmad Yani, untuk bisa memenangkan pertarungan ini?
Ya, insya Allah kita ini kan sedang menggapai takdir ya. Ya. Kita sedang menggapai takdir.
Nah, apa yang kami lakukan?
Yang pertama itu huruf D.
Artinya bagaimana kita bisa apa namanya melakukan usaha ya, melakukan usaha.
Pertama D-nya itu doa, ya, doa nih kekuatan. Kita doa, kemudian U-nya bagaimana kita melakukan usaha.
Usaha semaksimal mungkin dengan berbagai kekuatan yang kami miliki.
Kemudian satu lagi I, ikhtiar.
Nah, kemudian bagaimana kita bisa melakukan ikhtiar di dalam pertarungan ini?
Kemudian satunya lagi adalah T, tawakal. Tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala.
Tapi kalau digabungin duit jadinya tuh, DUIT itu gimana tuh Bang?
Saya bikin slogan aja seperti itu. Ya.
Bahwa bagaimana doa.
Usaha, kemudian juga ikhtiar dan tawakal.
Kita akan bekerja keras, mudah-mudahan tadi.
Kita akan menggapai apa yang memang.
Yang memang kita belum tahu di Lauhil Mahfuz nih.
Kalau memang Pak Nur Mansalubis memang sudah ditetapkan oleh Allah menjadi wakil gubernur.
Insya Allah dengan usaha kita jadi ada klop lah kira-kira.
Oke, oke. Tapi hitung hitungan praktisnya bagaimana?
Kiranya kan pasti kan sudah memetakan bagaimana kekuatan fraksi.
Fraksi mana yang kemudian bisa dilobi, dinegosiasi.
Itu sudah dilakukan atau sudah?
Ya, ini saya kira strategi kami yang memang tidak kita buka.
Nanti dicontek oleh Bang Taufik begitu ya.
Gimana Bang Adi Praitno menutup seperti apa?
Ini satu hal yang harus diketahui.
Bahwa ada asketisme politik di PKS itu.
Bahwa segala sesuatu itu tidak hanya persoalan proses negosiasi.
Tapi ada takdir dan ikhtiar yang sebenarnya sudah digantungkan di langit ketujuh, di Lauhil Mahfuz.
Jadi bagi PKS kalah menang tidak terlampau.
Yang penting ya bagaimana usaha.
Saya kira ini poinnya di situ.
Bagi Partai Gerindra bagaimana bacaan Anda, Bang?
Kalau Gerindra nggak begitu. Kalau bisa takdir itu dinegosiasikan.
Kalau bisa takdir itu di lobi gitu ya.
Itulah usaha harus ada endingnya.
Ini membedakan Gerindra dan PKS.
Nah, sepertinya yang lebih siap untuk kalah itu PKS.
PKS kayaknya. Jadi kalah itu biasa aja.
Tapi kalau Gerindra belum tentu ya nggak, Bang?
benar tidak pak taufik benar tidak terakhir
Ya, siapa pun yang menang, saya kira itu.
Menjadi gubernurnya rakyat Jakarta.
Wakil Gubernur Rakyat Jakarta, saya kira itu.
Dan harus didukung oleh semua pihak.
Oke, oke. Berarti kita tunggu ya seperti apa kemudian prosesnya di DPRD bulan Februari ya Bang ya.
Bulan Februari kita akan lihat seperti apa, apakah kemudian yang dipilih voting terbuka atau tertutup.
Nah, ini kan kita masih belum tahu strateginya bagaimana.
Kita tunggu seperti apa ke depan pemilihan wakil gubernur DKI Jakarta antara dua nama ini.
Ahmad Riza Patria dan juga Nurman Syahlubis.
Terima kasih banyak, Bang Taufik.
bang ahmad ali terima kasih banyak
Bang Adi Praetno, terima kasih banyak sudah hadir di layar demokrasi malam hari ini.
Kita break, kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain, tetap bersama kami.